Kita ke informasi politik, KPU Provinsi DKI Jakarta menggelar rapat pleno penetapan perolehan kursi dan calon terpilih anggota DPRD DKI Jakarta periode 2019.
Rapat ini digelar setelah Mahkamah Konstitusi menyelesaikan sejumlah persoalan dalam sengketa Pileg 2019.
Rapat pleno yang berlangsung di Hotel Merlin Park, Jakarta Pusat digelar terbuka dan diikuti oleh seluruh perwakilan partai politik peserta pemilu 2019.
Dari 16 partai politik peserta Pileg 2019, tingkat DPRD DKI Jakarta dinyatakan lolos dengan total 106 calon anggota DPRD terpilih periode
PDIP mendapatkan perolehan kursi terbanyak dengan 25 kursi, Gerindra 19 kursi, PKS 16 kursi, dan Partai Solidaritas Indonesia atau PSI mendapatkan 8 kursi.
Sementara Nasdem dan Golkar masing-masing.
Mendapatkan 7 dan 6 kursi.
Hasil rapat pleno ini akan diserahkan kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Kementerian Dalam Negeri sebelum nantinya akan diputuskan waktu pelantikan.
Alhamdulillah, kan ada dua proses yang akan kita lakukan sekarang.
Pertama terkait dengan perolehan kursi dari setiap partai politik dengan menggunakan metode Senlah.
Sudah kita bacakan dari 10.
Dapil, perolehan kursi sebagaimana dimaksud sudah saya ketok, sudah kami tetapkan di hadapan tanpa masukan dari Bawaslu atau peserta pemilu partai politik.
Jadi 10 dapil untuk alokasi kursi 106 kursi yang ada di Kebon Sirih DPRD Provinsi DKI Jakarta sudah disebarluaskan ke 16 partai politik untuk 10 dapil di DKI Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta untuk meneruskan kepada Kemendagri untuk dilakukan pelantikan.
Berdasarkan rekapitulasi yang saya bacakan tadi, yang terbesar ada di Partai PDIP untuk DKI Jakarta, lalu berikutnya di Gerindra, PKS, PAN, Demokrat.